Situasi perang di Ukraina tidak menentu bagaimana upaya untuk meredam gejolaknya.
Sudah ada narasumber yang sudah bergabung.
Saya akan sapa terlebih dulu ada Pak Ahmad Fahruroji.
Selamat sore, Pak Ahmad.
Selamat sore Pak Ahmad Fahrurozi, dosen program studi Rusia Universitas Indonesia.
Terima kasih Bapak atas waktu Anda.
Pak Ahmad, ada kekhawatiran global terkait eskalasi di Ukraina.
Apa yang terburuk yang bisa terjadi sebenarnya?
Menurut saya ini memang saat ini masuk ke dalam tahapan yang krusial ya.
Karena pertama Rusia di bulan-bulan September kemarin seperti tadi sampaikan itu agak terdesak ya.
Dan ketika terdesak itu kemudian Rusia melakukan mobilisasi.
Dan kemudian kita tahu bahwa beberapa hari ini, mulai dari tanggal 10 kemarin,
Rusia itu melakukan satu serangan balasan ya.
Mereka menyebutnya sebagai serangan balasan terhadap apa yang terjadi terhadap.
Rusia disebut sebagai tindakan terorisme terhadap jembatan ya, jembatan Crimea. Ya.
Dan itu kita melihat bahwa dia kemudian menaikkan satu.
Menaikkan satu bahwa apa yang dia katakan selama ini itu bukan hanya sekedar ancaman atau getakan belaka.
Jadi pada serangan udara, serangan rudal beberapa waktu terakhir ini itu Rusia ingin menunjukkan.
Bahwa ini suatu yang penting bagi dia bahwa saat ini dilakukan oleh Ukraina itu oleh Rusia dinilai sebagai satu titik.
Harus dilakukan pembalasan demikian.
Ini satu yang posisi yang sangat berbahaya ya.
Karena kalau Rusia semakin didesak, itu nanti pamungkas juga bukan berarti yang tidak mungkin.
Pak Ahmad, tapi pada saat yang bersamaan kita tahu NATO dan negara-negara, ya Pak Ahmad?
Ya, Pak Ahmad, kita tahu pada saat yang bersamaan NATO dan negara-negara yang tergabung di dalamnya.
Sekalipun Ukraina belum bergabung kepada NATO, tapi terus-menerus memberikan bantuan dan lain sebagainya.
Dan banyak pihak juga melihat bahwa perang ini terus berkelanjutan karena memang NATO yang tidak mau menghentikan bantuannya kepada Ukraina.
Ya, betul sekali. Jadi bagi Rusia kan dari awal mengatakan bahwa ini adalah permasalahan dengan Ukraina. Awal mengatakan.
Dan ketika ada pihak-pihak lain yang melakukan campur tangan, itu pasti akan mendapatkan.
Reaksi atau di kan dalam bahasa Rusia ответный ответ gitu ya.
Satu jawaban yang atau satu balasan yang penting.
Dan itu dilakukan kita tahu dalam sanksi ekonomi yang diberikan ya.
Kemudian juga Rusia melakukan counter kebijakan yang kemudian juga merugikan Eropa begitu ya.
Jadi apa yang dilakukan Rusia hari ini itu.
Sebagai satu dalam batas dia mengingatkan ya apa yang dilakukan, apa yang tahapan saat ini sudah krusial demikian.
Ya, Pak Ahmad, kalau kita lihat sekarang India, China berusaha mendekati Rusia untuk menenangkan situasi.
Turki dan Uni Emirat Arab juga sedang berupaya.
Siapa kira-kira yang bisa meredakan tensi yang saat ini terjadi, yang dirasakan oleh Rusia ini?
ya menurut saya rusia
menurut saya rusia
Begini.
Kunci utama di sini kan yang pengambil sebetulnya kalau kita bicara Zelensky Putin bertemu.
Itu sebetulnya tanpa campur tangan Amerika juga agak sulit ya.
Karena bagaimanapun rezim Kiev ini tergantung keputusannya diambil dari bagaimana kebijakan Washington.
Jadi di sini kita melihat bahwa kalau ada sinyalmen atau ada apa ya semacam signal-signal dari Washington untuk melakukan.
Semacam upaya turun potensi itu saya kira juga akan menjadi titik penting.
Dan di situ mungkin aktor-aktor yang lain seperti Turki, saya kira Rusia juga memiliki kepentingan ya dengan.
Atau berusaha menjaga hubungan baik dengan Turki.
Satu sisi Turki akan kemudian bermain di dua sisi gitu.
Saya kira gitu.
Dan kita bisa melihat mungkin beberapa, saya melihat di media-media Rusia dibahas tentang bagaimana peran G20.
Dengan posisi Indonesia mungkin juga ke depan mungkin kita bisa menjadi semacam.
Bukan yang utama, tapi juga ikut bergabung dalam pihak-pihak yang ikut mendamaikan demikian.
Seberapa optimis Anda kemudian di G20 nanti?
Kita tahu Rusia sudah bersedia hadir, Ukraina sudah bersedia hadir, Biden juga sudah bersedia hadir di G20.
Apakah Anda melihat ada
Potensi sebenarnya, karena kan ini tinggal beberapa bulan lagi, bulan November ya, satu bulan lagi.
Anda melihat ada potensi bahwa bisa itu kemudian pertemuan di Bali itu dilakukan?
Begini, jadi hari yang lalu kan ada P20 ya, parlemen ya.
Di mana dia mengirimkan pemimpin atau ketua majelis.
Menko. Dan di situ.
Matvienko mengatakan bahwa saat itu memang posisi Rusia tidak seperti hari ini ya.
Mungkin pada posisi yang agak terdesak dan mengatakan.
Ayo kita sama di parlemen, pertemuan parlemen ini kita dulu bersama, kita cari solusi.
Memang saya dengar juga dari teman teman di parlemen Indonesia.
Itu ada penolakan dari Rusia, dari Ukraina dan Amerika.
Dan sehingga itu menurut saya jadi saat itu pesimis.
Eskalasi atau perkembangan beberapa hari saat ini.
Menurut saya sangat mungkin ya bahwa ada jalan tengah.
Karena Rusia juga menunjukkan ya bahwa misalnya sekarang dengan membombardir beberapa kota-kota penting itu.
Dan kemudian menghancurkan infrastruktur khususnya berkaitan dengan energi, listrik dan sebagainya.
Yang di musim dingin bagi Ukraina.
Dan ini kemudian akan membawa pada posisi yang seperti di awal ya.
Saya sih berharap ini bisa dijadikan sebagai pintu masuk.
Daripada kelanjutan seperti ini memang harus ada langkah langkah diplomatik.
Oke, baik, langkah-langkah diplomatik dan semoga Indonesia juga bisa mengambil peran di sana.
Pak Ahmad Fahruroji, terima kasih banyak sudah bergabung sore hari ini.
Dosen program studi Rusia Universitas Indonesia. Terima kasih banyak.